Kamis menyebut sistem online yang digunakan dikelola oleh perwakilan Indonesia di Malaysia dan Departemen Imigrasi Malaysia.
Hal ini dilakukan dengan sepenuhnya untuk mematuhi syarat dan ketentuan yang disepakati sebagaimana diatur dalam nota kesepahaman.
Hal ini dilakukan dengan sepenuhnya untuk mematuhi syarat dan ketentuan yang disepakati sebagaimana diatur dalam nota kesepahaman.
Ida juga menuturkan proyek percontohan perlu dilakukan dan harus dilaksanakan 3 bulan.
Sebelum penerapan penuh sistem OCS, guna memastikan kelancaran aplikasi sistem terintegrasi.
Dalam nota kesepahaman, RI dan Malaysia juga sepakat untuk mengambil semua langkah yang diperlukan untuk memastikan norma dan prosedur yang disepakati.
Dengan melibatkan lembaga atau departemen terkait di pemerintahan masing-masing negara.
Sebelumnya, Indonesia menghentikan sementara pengiriman TKI ke Malaysia.
Karena adanya pelanggaran kesepakatan perekrutan pekerja yang ditandatangani kedua.